Yang juga menjadi sorotan, Saudara, hari ini Presiden Joko Widodo bertemu dengan CEO Apple, Tim Cook, di Istana Kepresidenan.
Jokowi berharap Apple membuka pabrik di Indonesia, termasuk peluang untuk berinvestasi dan membangun Smart City ibu kota Nusantara.
Usai pertemuan, Tim Cook menyebut Indonesia sebagai pasar yang sangat penting bagi perusahaannya.
Tim Cook juga mengungkap keinginan Presiden Jokowi agar Apple membangun pabriknya di Indonesia.
Pertemuan yang berlangsung kurang lebih 1 jam membahas antara lain kolaborasi yang terjalin selama ini.
Dan pemerintah Indonesia, serta rencana mendatang.
Sebelumnya dalam surat yang dikirimkan Tim Cook ke Prabowo, ia berharap untuk bisa terus bekerja sama dan berinvestasi dalam ekosistem teknologi Indonesia.